Sebelum diperiksa polisi, calon gubernur DKI Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok menelpon sang ibunda Buniarti Ningsih.
Ahok menelpon untuk memberitahu bahwa hari ini dia akan diperiksa polisi sebagai tersangka.
Buniarti meminta Ahok tetap tenang dan tidak takut saat menjalani pemeriksaan.
Tuhan. Kalau kita tuh tenang, Tuhan bisa dengan doakan kita. Gak usah takut, semangat. Banyak teman-teman, anak-anak muda, ibu-ibu, bapak-bapak juga pada mendukung, termasuk mama, saudara, keluarga kita juga pada mendukung sama Ahok.